Aduh, kenapa sih gak diangkat-angkat?
Atau jangan-jangan Bobby masih marah lagi sama gue.
Ditanya kok malah diam sih, budak ya?
Enggak, saya denger kok.
Lo gak tau siapa gue?
Gua ini Cindy pacarnya Bobby.
Jawab dong kalau ditanya.
Ada di rumah apa enggak?
Saya tahu situ pacarnya Den Bobby.
Saya tahu, bukannya kagak tahu.
Cuma saya males jawab pertanyaan situ.
Ntar kalau saya jawab pertanyaan situ.
Situ ngedorong saya kayak yang kemarin-kemarin.
Sampai jatuh pingsan. Selesai saya.
Ya elah, gak gitu juga kali.
Nggak didorongin lagi, janji.
Tapi kasih tau dulu, Bobby mana?
Iya, Bobby mana? Ada di rumah apa enggak?
Nggak ada. Den Bobby udah keluar tuh.
Berdua sama Centini.
Jangan mewek, jelek. Mama. Mama. Mama. Mama.
Kenapa sih kamu kok nangis-nangis?
Kenapa?
Nangis, Cindy. Kamu kenapa? Duduk, duduk, duduk, duduk, duduk, duduk.
Sayang, sayang duduk dulu.
Mama tau gak tadi?
Tadi Bobby gak ada di rumah.
Waktu Cindy ke sana.
Bobby pergi sama pembantunya.
Mungkin dia lagi perlu orang.
Makanya dia aja membantunya.
Enggak, Mama, enggak.
Ini tuh udah pertama, ini tuh gak pertama kalinya.
Sini mergokin mereka pergi jalan bareng.
Tuh enggak, udah sering mau.
Centini bilang.
Dia itu gak jadi dikirim ke Afrika sama majikannya.
Cuma nih, saya sama Mina nggak percaya.
Tapi kayak ada yang ditutup-tutupin begitu.
Nggak mau terus terang.
Iya, kayaknya ada yang disembunyikan pokoknya.
Dugaan kita, Tini itu emang sengaja gak mau ngasih tahu kita.
Kalau dia itu bakal jadi dikirim ke Afrika.
Wah, ini mah gak bisa dibiarin.
Emang gak bisa dibiarin.
Biar bagaimanapun Tini itu teman kita.
Satu profesi sama kita, jadi pembantu.
Jadi kalau dia susah, ya kita harus bantu.
Terus cara bantunya gimana, War?
Kita harus demo.
Ya udah deh, ikut aja.
Dari tadi nggak pulang-pulang.
Saya akan balas kelakuan kamu.
Saya juga akan pergi sama Centini.
Loh, Mami kok cepet pulang?
Mi, lain kali kalau ada barang yang ketinggalan,
Telepon biar PI yang ngantar.
Mami memang udah rencana mau pulang cepet kok.
Papi nggak suka ya kalau Mami pulangnya cepet.
Enggak dong, seneng banget.
Tapi kok tumben mami pulangnya cepet gitu loh.
Membela yang benar.
Kita menang.
Selamat siang, Pak, Bu.
Perkenalkan, nama saya Teh Minah dari Cileunyi.
Yang sebelah saya namanya Warni.
Dan sebelah situ tuh.
Namanya si Tuti dari Cilacap.
Dan kami bertiga datang ke sini teh mewakili.
Koalisi para pembantu-pembantu di kompleks ini.
Silahkan, bisa dibantu apa nih?
Kami mau protes keras sama keluarga ini.
Kami tidak terima dengan putusan Ibu.
Yang mau memindahkan Centini ke Afrika.
Saya jadi bingung.
Siapa yang mau mindahin Centini ke Afrika?
Dasar kapitalis.
Ibu mah jangan pura-pura nggak tahu, Bu.
Pembantu di sini semua mah sudah pada tahu.
Apa rencana ibu ke Centini?
Berita ini teh saya dapatkan secara akurat.
Dari Mbok Rono.
Makanya kami bertiga ke sini teh datang.
Buat mencegah si Centini supaya tidak jadi dipindahkan ke Afrika.
Nggak mungkin lah, Mbak Rono itu lagi sakit.
Kamu tuh ke mana toh, Nduk?
Dicari dari tadi.
Atau udah sembuh?
Aduh, saya jadi semakin bingung nih.
Oh, sudah sehat toh?
Saya itu sebetulnya nggak setuju.
Kalau Tini itu dipindah ke Afrika.
Saya sedih sekali jauh dari dia.
Makanya saya jadi pura-pura sakit.
Ah, saya jadi tambah bingung.
Mbok Rono pakai pura-pura sakit.
Jadi siapa yang bilang
Kalau Centini itu mau dipindah ke Afrika.
Siapa yang bilang kalau Centini mau dipindah ke Afrika?
Kamu ya yang nyebarin gosip.
Kalau Centini itu mau dipindah ke Afrika.
Saya dapat informasinya.
Cindy buka pintunya dong.
Mama akan bantu kamu bicara sama Bu Susilo.
Tentang si Bobby sama pembantunya itu.
Sekarang bukain dong, Sin.
Peduli.
Ini gak peduli.
Kamu harus percaya sama mama.
Sekarang buka dulu pintunya ya, Nak ya.
Pokoknya Cindy mau bunuh diri aja.
Buka pintunya, Cindy. Cindy, Cindy. Ah, gimana sih Ati? Cindy. Cindy sakit hati nih. Cindy.
Mau mati aja.
ah gimana sih andi
cindy mau mati aja

Mau bicara sama istri saya?
Nggak usah, nggak usah, Mas.
Tolong sampaikan saja sama Jeng Mega.
Cindy ngancem bunuh diri.
Iya, tadi Cindy ngeliat Bobby jalan sama pembantunya yang namanya Centini.
Nah, dia ngancem bunuh diri, Mas.
Okay, okay.
Ya, ya, nanti akan saya sampaikan ke istri saya ya.
Kalau bisa, Bobinya diajak juga ya.
Untuk nyadarin Cindy supaya nggak bunuh diri, Mas.
Papi, siapa yang mau bunuh diri? Cindy.
Mami yang barusan bilang Cindy tahu kalau Bobby pergi sama Centini.
Makanya dia mau ngancam, mau bunuh diri.
Ya sudah, Mami nggak mau tahu.
Loh, kok gak mau tahu?
Ini kan akibat ulah papi sendiri.
Papi yang selesaikan sendiri.
Soalnya takut bapak sama ibu nyariin.
Waduh, jangan langsung pulang dong, Tin.
Ngiter-ngiter ya kan.
Tapi Centini takut ya, Mas.